Ya, terima kasih Anda masih bersama Good Morning dan masih dalam hari spesial Idul Fitri.
Cuman ada informasi yang mungkin kurang mengenakkan bagi kita semua ya.
Karena markas Polda Sumatera Utara ini diserang oleh dua orang tak dikenal.
Dan CNN Indonesia mendapat informasi bahwa penyerang diduga berjumlah dua orang.
Dan dalam peristiwa ini salah satu petugas jaga yaitu Aibtu Martua Sigalingging tewas akibat ditusuk oleh penyerang.
Ya, dua orang berhasil dilumpuhkan, satu orang tewas karena ditembak polisi.
Sementara satu orang lagi terluka tembak di bagian kaki.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai peristiwa ini, kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Yan Prabudi di Medan, Sumatera Utara.
Selamat pagi, good morning. Yan, apa informasi terbaru dari sana?
Saat ini saya berada di depan jalur keluar Markas Kepolisian Daerah Sumatera Utara.
Dan situasinya sekarang saya berada lebih kurang 20 meter di depan pos jaga keluar yang diinformasikan diserang.
Dini hari tadi sekitar pukul 3 pagi.
Dan saat ini situasinya bisa saya gambarkan sembari kita juga melihat dan mendekat ke dalam.
Suasananya saat ini dijaga ketat oleh para petugas.
Dan juga kebetulan pada hari ini di lokasi ini juga dilaksanakan sholat Idul Fitri.
Yang dihadiri oleh Kepala Kepolisian Daerah Sumatera Utara.
Jadi saat ini sedang baru saja selesai dan saat ini sedang khutbah.
Khutbah sedang berlangsung.
Nah, kalau kondisi mungkin bisa terlihat di layar televisi.
Bagaimana kondisi saat ini di area yang diinformasikan diserang oleh dua orang tak dikenal pagi dini hari tadi.
Ada, kalau saya gambarkan di sini ada penjagaan dari para petugas Brimob.
Dari Polda Sumatera Utara. Dan
Tadi saya juga melihat ada mobil dari tim penjinak bom di lokasi tersebut.
Namun sampai dengan pagi ini saya belum bisa mengonfirmasi kepada para petinggi di Kepolisian Daerah Sumatera Utara.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Tadi pagi saya sudah coba menelpon Kabid Humas dan juga pejabat lainnya.
Namun belum ada jawaban dan belum ada respon.
Malah tadi sekitar pukul 6 pagi saya sempat mendapatkan informasi dari
kepolisian daerah sumatera utara
Subdit Penerangan Masyarakat bahwa dia belum mengetahui apa yang terjadi.
Apakah ada penyerangan atau tidak.
Karena dia baru saja bangun dan belum mendapatkan informasi lengkap mengenai hal itu.
Dan saat ini saya juga tidak bisa memasuki area markas kepolisian daerah Sumatera Utara.
Ini juga tidak biasanya.
Daniar dan Alfian, karena selama ini biasanya bebas untuk melakukan peliputan.
Apalagi tadi alasan saya melakukan peliputan sholat, namun juga tidak diperbolehkan.
Demikian update dari Markas Kepolisian Daerah Sumatera Utara.

Kalau akhirnya di halaman Polda ini dilangsungkan sholat atau pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Di halaman Mapolda ini.
Lalu pasca peristiwa penyerangan ini,
Apakah bagi jamaah yang ingin bersolat di sana dibatasin hanya untuk anggota polisi saja?
Atau masyarakat bebas juga bisa melaksanakan sholat di sana?
Atau dengan pemeriksaan-pemeriksaan tertentu, Yan?
ya alvian ketika saya sampai di lokasi ini
pintu sudah ditutup

namun tidak diperbolehkan masuk
dan kemudian gerbang sudah ditutup
jadi saat ini sudah tidak ada masyarakat yang bisa masuk ke markas kepolisian daerah sumatera utara ini

pintu sudah ditutup
Ada pelang pengumuman yang menyatakan bahwasannya jalur ini hanya bisa dilewati oleh para petugas atau anggota kepolisian.
Kami mencoba untuk masuk dan menanyakan untuk liputan sholat Id.
Namun tidak diperbolehkan masuk.
Dan kemudian gerbang sudah ditutup.
Jadi saat ini sudah tidak ada masyarakat yang bisa masuk ke markas kepolisian daerah Sumatera Utara ini.
Baik, Gian Prabudi.
Untuk sementara terima kasih untuk laporan Anda.
Kami nantikan pantauan Anda selanjutnya ya.
Terkait dugaan serangan yang terjadi di sana.